Saya sudah bersama juara tunggal putra All England 2000.
Leonardus Jonathan Christie dan runner-up tunggal putra All England.
Hai, yeay, menang All England. Halo.
Untuk Jojo rasanya bisa dapat double congratulations.
Karena menang All England dan juga rasanya bolehlah dibilang a newlywed.
Dan triple congratulations karena ternyata saya dengar sudah mau punya baby.
Aku seneng kalau dia udah ketawa ngakak gini.
Karena dia tahu pasti sebentar lagi akan ada sesuatu untuk dia.
Aku mau disclaimer dulu ya.
Karena melihat ada video ditanya.
Oni jawabnya begini, kita lihat dulu nih.
Ada rasa lain gak gitu selain senang?
Ya Allah, nanya gitu melulu.
Enggak, jadi kalau di turnamen gitu biasa tuh.
Apalagi mungkin yang kemarin di All England.
Jadi setiap abis menang tuh kita masuk ke mix zone tempat wawancara gitu.
Itu tadi video wawancara terakhir sama media kita, media PBSI.
Dan media Indonesia beberapa juga ada yang datang.
Iya, jadi dari total mungkin ada 8 atau berapa wawancara, interview.
Yang satu, gimana perasaannya?
Kedua sama, ketiga sama, nah yang terakhir sampai ke 8 gitu. You feel?
Kayak nak jawabnya, aduh, capek juga.
Makanya aku mau disclaimer, aku nggak akan nanya gimana rasanya.
Daripada bilang, "Oh, ya Allah, nanya itu melulu."
Kalau gitu pertanyaanku adalah, lain kali sebelum aku lupa.
Kalau ditanyain gitu, semoga kalian akan selalu jadi juara.
Bagaimana rasanya Jojo mengalahkan sahabat sendiri?
Apakah ini sebuah pengkhianatan terhadap persahabatan?

Maksudnya ini pertandingan ke-10 tadi juga.
Dan mungkin di final udah 2 atau 3 kali kayaknya.
Jadi memang ya kalau udah ketemu di lapangan ya udah jadi musuh lah gitu.
Ini sejarah 30 tahun akhirnya kita punya pemenang tunggal putra.
Kalian aja belum lahir waktu kita merayakan kemenangan itu.
Dan mengulang juga sejarah All Indonesian Final.
Sebenarnya banyak orang yang mengatakan ini bisa terjadi berkat.
Untuk bisa terjadinya seperti All Indonesian Final juga gitu.
Mengalahkan Axelsen tuh sebuah sesuatu yang pernah Oni rasakan nggak?
Karena kan selama ini berapa dia 4 tahun terakhir ini Axelsen unbeatable.
Tetapi bisa dikalahkan oleh seorang Anthony Ginting.
Ya memang sebelum-sebelumnya sempat ngalahin juga sih.
Maksudnya kayaknya terakhir di tahun 2020 kalau nggak salah.
Iya, 4 tahun lalu berarti maksudnya ya pernah mengalahkan.
Sampai kemarin terakhir itu memang Axelsen lebih dominan.
Cuma kan maksudnya yang saya selalu tanamkan sama saya pribadi.
Dan mungkin setiap abis match kan ada interview segala macam.
Suka ditanya, besok lawannya si A nih, gimana menurut kamu gitu.
Ya pasti setiap musuh, setiap siapa pun lawannya kalau udah masuk lapang ya punya chance yang sama sih.
Mempersiapkannya sebelum matchnya gimana.
Kita bisa kontrol, manage semua problem struggle di lapangannya dengan baik apa enggak.
Dan kalau kita bisa, ya itulah kita bisa jadi.
Tony, tapi kan ekspektasi orang tuh sebenarnya sangat terukur ya untuk kalian berdua.
Apalagi mau Oni akan melawan Axelsen.
Itu sebenarnya semua orang udah rasanya ya agak sedikit sorry.
Pasti menang Axelsen lah, karena dia selama ini selalu menang gitu.
Tapi ternyata tetap dia Oni yang menang.
Jujur deh, sebenarnya yakin nggak bisa ngalahin Axelsen? Jujur.
Jujur, ya itu kan tadi kata Mbak Rosi ekspektasi orang
Itu biarin orang aja yang ekspektasi kayak gitu.
Tapi memang ya kita kalau punya ada pikiran apa nggak yakin nih.
Ya kita udah kalah duluan gitu sebelum bertanding gitu.
Apalagi kayak mungkin beberapa pertemuan sebelumnya nggak pernah menang gitu ya.
Cuman kalau kita timbulin satu pikiran itu ke diri kita sendiri, ya kita udah kurang minus duluan gitu.
Tapi kalau kita punya pikiran, oh kita, oh kayaknya bakal kalah, ya udah kalah dulu gitu sebelum bertanding.
Jadi ya siapa pun lawannya sih ya punya chance dan harapannya. Kira-kira.
Oni itu dianggap karena bisa mengalahkan Axelsen yang selama 4 tahun ini atau dianggap tidak terkalahkan.
Itu membuka jalan Jojo untuk juara.
Oni juga merasa bahwa Jo bisa juara tuh karena gue juga loh.
Maksudnya dari perjalanan kita masing-masing sampai di final juga kita punya struggle yang masing-masing gitu.
Maksudnya dari babak pertama sampai kita semifinal dan kita sampai di final ketemu.
Ya maksudnya lawan-lawan itu semua juga bagus-bagus juga gitu.
Jonathan juga sebelum-sebelumnya juga lawan rubber juga.
Jadi ya itu tadi saya bilang, kita sama-sama punya race-nya masing-masing.
Saya sampai semifinal ketemu semifinal terakhir juga rubber lawan Prancis ya.
Jonathan juga sampai di 8 besar rubber, di semifinal juga rubber.
Ya maksudnya kalau kita ya apa ya, kita punya race-nya masing-masing lah jadinya.
Hanya Jojo dan Oni tahu lah, sadar ya.
Bahwa sebenarnya dengan di All England ini you guys benar-benar dianggap ya udah nggak bakal juara gitu kan.
Orang underestimate, tidak ada ekspektasi, merasa itu ya.
Nah, kalau misalnya Anda punya kepercayaan diri bahwa ini punya skill, semua lawan sama.
Meskipun itu seorang Axelsen atau nama-nama besar lainnya.
Kalau gitu prestasi untuk memenangkan All England Anda berdua saat ini.
Kenapa? Ada apa gerangan?
Ya, balik lagi sebenarnya setiap pertandingan memang nggak mudah gitu.
Jadi apalagi sekelas turnamen All England, turnamen tertua di dunia untuk bulu tangkis.
Pasti ada pressure-nya sendiri, ada ekspektasinya sendiri juga.
Jadi memang nggak mudah untuk jalan itu.
Dan saya sama Ginting juga.
Beberapa kali sudah ikut All England juga.
Dan ya Ya, kenapa nggak muncul? Kenapa tidak menjadi juara waktu itu?
Cuman maksudnya ya nggak ada hal ya hal-hal kayak gitu kayaknya kita nggak bisa jawab juga sih jujur.
Maksudnya dari persiapan, dari latihan, mungkin dari semua segala macam yang kita lakuin di All England All England sebelumnya.
Ya, sama-sama lah ya, mirip-mirip lah. Sama. So,
Menurut Jojo sama Oni, ini menjadi tetap best performance sama dengan yang lain atau memang dengan menjadi juara ini Anda merasa bahwa ya ini memang my best performance dan jadi juara?
Karena bisa aja kan sebenarnya ya kemarin-kemarin nggak juara ya karena memang performance-nya tidak bagus gitu.
Kalau dari performance ya, kita ngomong performance bukan soal hasil.
Sebenarnya sih sama, maksudnya nggak ada perbedaan sama sekali.
Performance ya, tapi yang kita rasain, mungkin saya juga ngelihat beberapa matchnya Ginting, match saya juga.
Waktu di All England kemarin mungkin kita dapat auranya untuk ya lebih apa ya, lebih termotivasi lah.
Termotivasi dalam arti pengen berjuang lebih mati-matian lagi dari biasanya gitu.
Jadi itu hal yang mungkin.
Tapi kalau dari keseluruhan untuk performance sih kita sepertinya nggak jauh berbeda dari pertandingan-pertandingan yang biasa.